Wartawan itu, enggak loh, ini yang buat muda-muda. Kalian tuh mestinya punya kode etik jurnalistik. Nah.
Tapi kan kalau sekarang tidak. Saya merasa bahwa media sekarang itu tidak lagi mempergunakan hal-hal seperti itu.
Jadi ini koreksi, kalau mau ditulis silahkan.
Ini ada Pak Jokowi, ada Ibu, bahwa kami ya dari dulu kekeluargaan.
Jadi kalau mau istilahnya kan digoreng-goreng ya.
Itu kan memang begitulah.
Tapi menurut saya itu terutama adik-adik ini jangan kalah dengan wartawan dulu, wartawan zaman ayah saya.
Meskipun ada perbedaan, tetapi selalu melalui kode etik jurnalistik.